Proses rekonstruksi kasus penganiayaan terhadap David Ozora juga disaksikan oleh warga sekitar.
Tak sedikit warga yang geram saat melihat adegan tersangka Mario Dandi memerintahkan korban untuk melakukan posisi bertobat dan push up.
MDS memerintahkan sikap tobat selama 1 menit.
Cnnindonesia.com, dalam instruksi tersebut Mario memerintahkan David untuk melakukan push up sebanyak 50 kali.
David pun menuruti perintah tersebut, namun David hanya sanggup melakukan push up sebanyak 20 kali. Adegan selanjutnya di sini ada momen.
Mario pun menyuruh David untuk mengambil sikap tobat yang kemudian dicontohkan oleh Shane.
Shane mencontohkan sikap tobat dengan posisi sujud badan membungkuk namun kaki lurus ke belakang.
Dengan kepala menopang berat badan dan tangan berada di belakang badan.
Warga yang menyaksikan peragaan ini geram karena perintah Mario tersebut dianggap sangat keterlaluan.